Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini dari Palu, Sulawesi Tengah, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Halo, selamat pagi Albi. Albi, bisa Anda jelaskan sekarang sudah hari ke-8.
Bagaimana dengan terutama ini soal bantuan, apakah sudah termasuk merata atau justru masih ada yang mengalami kesulitan untuk mendapatkan bantuan ini? Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Syara. Hari ini memasuki hari ke-10 masa tanggap darurat di bencana gempa bumi dan juga tsunami di Kota Palu dan juga beberapa daerah lainnya seperti di Kabupaten Donggala dan juga Kabupaten Sigi. Bagaimana situasi
Bahwa kalau misalnya kita bandingkan dengan beberapa hari lalu atau sekitar satu pekan setelah bencana gempa bumi dan juga tsunami terjadi pada pekan lalu, situasi di Kota Palu ini sungguh banyak tidak bisa digambarkan begitu banyaknya masyarakat yang panik seperti itu.
Bahkan antrian terjadi di mana-mana, penjarahan pertokoan juga terjadi di mana-mana, tempat pengungsian juga tidak jelas.
Tetapi pada pagi hari saya melaporkan situasi arus lalu lintas saja.
Ini sudah terlihat lebih lengang seperti itu.
Ini adalah Jalan Patimura. Kalau misalnya bisa saya gambarkan beberapa hari lalu ketika kelangkaan BBM terjadi.
Jalanan ini dipenuhi oleh kendaraan yang mengantri sekitar 1,5 sampai dengan 2 km untuk menuju ke stasiun pengisian bahan bakar umum.
Yang berada sekitar 1,5 km lokasinya dari sini.
Nah, tetapi pada hari ini situasinya sudah terlihat lengang karena memang pasokan bahan bakar minyak sendiri sudah mulai bisa masuk.
Dan juga jumlahnya sudah cukup banyak sehingga bisa memenuhi apa yang dibutuhkan oleh masyarakat yang ada di Kota Palu.
Baik itu untuk mobilitas di Kota Palu sendiri, untuk pergi keluar kota, ataupun untuk menghidupkan genset-genset mereka.
Saja listrik yang sudah hidup di Kota Palu ini sendiri.
Karena total ada 7 gardu induk ataupun gardu listrik yang ada di Kota Palu ini, 5 di antaranya mengalami kerusakan cukup parah.
Sehingga hanya tersisa dua yang bisa dioperasikan untuk mengalirkan listrik ke rumah-rumah ataupun ke tempat-tempat pemerintahan ataupun pengungsian.
Tetapi dua gardu induk ini juga masih memiliki problem, yaitu di antaranya beberapa tiang listrik dan juga kabel-kabel listrik ini masih terputus.
Sehingga pihak dari PLN ini harus segera cepat melakukan rehabilitasi tiang-tiang listrik dan juga kabel-kabel listrik untuk bisa.
Memenuhi kebutuhan listrik yang ada di rumah-rumah warga ataukah di tempat pengungsian dan juga di kantor-kantor pemerintahan seperti itu.
Karena ketiadaan listrik ini cukup bisa mempengaruhi banyak hal, seperti misalnya untuk memompa air.
Dan air sendiri masih menjadi salah satu problematika karena air bersih sangat dibutuhkan oleh warga yang ada di sini.
Baik itu untuk minum, untuk sanitasi dan segala macam.
Karena memang kalau misalnya sanitasi ini tidak terselesaikan dalam waktu dekat,
Juga bisa menjadi salah satu sumber penyakit bagi warga ataupun para pengungsi yang ada.
Nah, terkait dengan bagaimana
Kondisi di pengungsian saat ini dan juga bagaimana pendistribusian barang bantuan.
Barang bantuan ini seluruhnya sudah masuk dan terus masuk setiap hari.
Baik itu dari jalur darat, jalur laut, dan juga jalur udara seperti itu.
Dan semuanya dikumpulkan di Makorem yang ada di Kota Palu sendiri.
Baru nanti kemudian didistribusikan ke beberapa tempat.
Yang menjadi masalah adalah tempat-tempat pengungsian ini memang belum bisa dikatakan terpadu.
Karena masyarakat ini masih membangun secara swadaya dan terletak secara sporadis.
Jadi tidak menentu lokasinya di mana.
Dan itu yang menjadi kesulitan untuk melakukan pendistribusian bantuan.
Belum lagi beberapa tempat seperti Kabupaten Donggala dan juga Kabupaten Sigi sampai saat ini masih.
Beberapa di antaranya masih terisolir, tidak ada akses menuju ke sana.
Sehingga pihak dari Korem dan juga dari tim SAR dan juga pihak dari BNPB ini harus mencari cara.
Untuk bisa mendistribusikan bantuan dengan cepat dan juga dengan menyeluruh.
Supaya mereka semua merata mendapatkan pendistribusian bantuan dan juga bahan makanan.
Air bersih dan lain sebagainya.
Begitu Iqbal dan juga Syarah.
Ya, Albi, terkait dengan pemindahan dari pengungsian sendiri,
Sudah sejauh mana langkah pemerintah untuk rehabilitasi memindahkan para pengungsi?
Ya Sarah, bicara soal rehabilitas ini adalah salah satu tingkatan yang bisa dilakukan setelah masa tanggap darurat selesai.
Baru pemerintah ini bisa meningkatkan statusnya dari tanggap darurat ke rehabilitas.
Baru dari rehabilitas nantinya ada masa ataupun fase.
Rekonstruksi. Untuk menuju ke masa
Rehabilitas sendiri, saat ini pemerintah memang
Masih menetapkan masa tanggap darurat.
Selama 14 hari itu terhitung.
Sejak tanggal 28 September 2018.
Sampai nanti tanggal 11 Oktober.

Masa tanggap darurat ini apa-apa yang
Saja yang harus diprioritaskan.
Harus bisa selesai dan juga dioptimalkan.
Dalam masa tanggap darurat sendiri,
Yang harus dilakukan di antaranya adalah melakukan.
Proses pencarian dan juga evakuasi.
Seperti yang kita ketahui bahwa saat ini.
Masih ada lebih dari 250 orang.
Yang dinyatakan hilang dan diduga.
Ratusan lainnya juga tertimbun oleh.
Bangunan-bangunan besar yang ada.
Di Kota Palu dan juga beberapa wilayah lainnya.
Hal itu harus diselesaikan terlebih dahulu.
Lalu yang kedua adalah pendistribusian.
Bantuan juga harus merata. Kalau misalnya sudah
Merata. Ini masyarakat sudah bisa.
Melakukan aktivitas secara kondusif di Kota Palu.
Dan juga beberapa wilayah lainnya.
Barulah pihak pemerintah ini bisa menaikkan statusnya.
Sendiri ini ketika masyarakat.
Sudah mendapatkan apa yang mereka butuhkan.
Bisa melakukan aktivitas sehari-hari.
Baru masa rehabilitas untuk.
Melakukan pemindahan ataupun relokasi dan juga.
Beberapa pembenahan tempat-tempat.
Pelayanan publik. Setelah ini.
Semua bisa tercover. Mereka akan
Naik ke masa.
Rekonstruksi bagaimana mereka nantinya membangun.
Kembali tempat tinggal mereka, membangun.
Kembali bagaimana instansi-instansi.
Pemerintah agar pusat.
Atau mobilitas yang ada di Kota Palu.
Dan juga lain sebagainya itu bisa kembali pulih.
Seperti sedia kala. Jadi memang.
Harus ada penyelesaian terlebih dahulu.
Masa tanggap darurat ini baik itu untuk melakukan pencarian.
Dan juga pendistribusian bantuan.
Kepada masyarakat juga harus dilakukan secara merata.
Baru nantinya bisa pindah ke.
Tahap rehabilitasi. Bahkan Wakil Presiden
Yusuf Kalla kemarin mengatakan bahwa.
Masa tanggap darurat bisa saja ditambah.
Jika memang proses tanggap darurat.
Belum terselesaikan. Jadi memang ada.
PR di masa tanggap darurat ini untuk dapat.
Segera mengoptimalisasi apa-apa saja yang dibutuhkan.
Oleh masyarakat, baik itu untuk pencarian.
Korban dan juga untuk pendistribusian bantuan.
Begitu, Syarah dan juga Iqbal.
Baik, Albi Pratama, terima kasih sudah.
Berbagi informasi dengan kami, selamat bertugas kembali.
Albi Pratama melaporkan langsung.
Dari Palu, Sulawesi Tengah.